TNI Angkatan Darat banyak.
Alutsista yang baru, yang bobotnya
Cukup berat. Contohnya.
Leopard. Itu bobotnya sampai 60.
TNI Angkatan Darat tentunya memerlukan.
Kendaraan yang canggih, ya.
Kendaraan yang tangguh.
Alutsista yang bobot berat.
Jadi kendaraan yang tangguh ini.
Alutsista kita yang bobot berat.
Kita juga dihadapkan dengan
Yang sangat beragam, terutama.
Sehingga kita membutuhkan suatu.
Kendaraan yang bisa digunakan.
Baik untuk manuver mengangkut kendaraan.
Berat di darat maupun bisa menyeberang sungai.